Aku gak mungkin terus-terusan menghindar.
Biar gimana pun juga para atasan aku.
Kalian mau pergi ke mana?
Aku hari ini mau ajak Tasya beli kalung.
Abis itu mau ajak dia jalan cari bundanya.
Aku butuh uang ya.
perasaan baru minta
Minggu lalu aku kasih kamu uang kan?
Ya tapi kan uangnya udah habis, Mas.
Untuk belanja keperluan apartemen.
Aku minta uang gak banyak kok.
Kalau 20 juta aku lagi nggak ada.
Kamu kenapa sih?
Untuk aku nggak ada.
Tapi untuk Tasya ada.
Kalung Tasya nggak nyampe 20 juta juga.
Sekarang kamu udah perhitungan.
Kamu lebih pentingin Tasya dibandingkan aku.
Aku nggak mau ribut ya.
Aku gak mau ngajak kamu ribut, sayang.
Aku gak butuh kalung.
Papa akan beliin kamu.
Kalung sesuai yang kamu suka.
Baru beberapa hari Tasya ada di sini.
Udah bikin aku sama Mas Vero berantem.
itu dia lo
Kan dia itu belum legal secara hukum jadi anak angkat.
Kalau begini terus, lama-lama aku yang dianaktirikan sama Mas Vero.
Mainnya jangan jauh-jauh.
Kok ini udah siap-siap aja?
Padahal kan ibu udah bilang kalau Om Raka itu datangnya 3 jam lagi.
Cuman takutnya nanti aku gerasa gerusuk pas Om Rakanya udah dateng.
Aku gak sabar banget, Bu.
Pengen punya keluarga adopsi.
Tapi daripada kamu belum ngapa-ngapain sambil nungguin Om Raka.
Mendingan nemenin ibu yuk.
Belanja kebutuhan panti.
Sini Ibu bantu.
Udah rapi semuanya, nak.
Papa kan udah beliin kamu kalung yang baru.
Jadi kamu jangan sedih lagi.
Sesuai janji Papa.
Semoga kita ketemu sama bunda kamu.
Kayaknya di situ ada toilet deh, sayang.
aku antar yuk
Aku bisa sendiri kok.
Sendirian gak apa-apa.
Papa tunggu di mobil ya.
Belanjaan kita banyak banget ya.
Gak nyangka ya kita bisa ketemu di sini ya, Bu.
Iya, Pak, alhamdulillah.
Kita bisa jumpa di sini.
Bening bagaimana kabarnya, Pak?
Oh, Bening baik-baik aja, sehat dia.
Saya kira Bening lagi kurang sehat.
Soalnya kemarin kata istri Bapak Bening itu lagi sakit.
Waktu saya dan juga Aura ke sana.
Jangan-jangan Gisel sengaja bohong.
Tapi apa alasannya?
Kalau Bu Wati sampai tahu Gisel bohong.
Kemarin Bening sempat sakit.
Tapi sekarang udah sehat kok dia.
Semenjak Bening datang ke rumah saya.
Kemarin aku dengar istri Om manggil Bening jadi Tasya.
Tapi emangnya kenapa diganti, Om, namanya?
Kalau Om punya anak perempuan.
Saya pernah ceritakan sebelumnya sama Ibu.
Kalau menurut saya sih gimana baiknya Bapak aja.
Lagi pula kan sebentar lagi Bening itu sah.
Menjadi anak angkatnya Favero.
Jadi saya minta Aura, Bu Wati mulai sekarang panggil dia dengan nama Tasya ya.
Biar dia terbiasa dengan nama itu.
Bapak sebentar, saya angkat telepon dulu.
Iya, halo, assalamualaikum.
Oh iya Pak, Bapak sudah sampai panti.
Sebentar, Pak, sebentar.
Kami lagi di luar dulu, sebentar lagi sampai ya, Pak ya.
Baik, saya tunggu, Pak.
Kami pamit dulu.
Aura itu mau diadopsi.
Jadi keluarganya sekarang sudah menunggu di sana.
Mereka mau bawa Aura sekarang juga soalnya.
Alhamdulillah, kamu udah ada yang mau adopsi ya?
Iya Om, aku seneng banget.
Kami permisi dulu ya, Pak.
Sampai lupa nanya siapa yang mau adopsi Aura ya?
Tadi aku barusan lihat kalau Papa ngomong sama mereka.
Iya, tadi mereka ketemu papa di sini.
Tapi mereka buru-buru harus pulang.
Ya, padahal aku mau ketemu sama mereka.
Iya, nanti kita ketemu sama mereka ya.
Sekarang kita cari bunda kamu yuk.
Aku gak mungkin terus-terusan menghindar.
Biar gimana pun juga para atasan aku.
Kalau Pak Raka bersikap seperti ini.
Aku jadi bisa lebih mudah.
Sabar ya, Nas, bentar lagi juga datang.
Ini keperluannya udah dibawa semua kan?
udah kakak bawa
Hai sayang, udah pada ngumpul semuanya di sini.
Iya, Pak Raka, ini Aura udah gak sabar nungguin dijemput katanya.
Terus ini juga anak-anak pengen dampingin Aura sampai Aura berangkat.
Aura, udah siap ikut sama Om?
Aku siap banget, Kong.
Bu Ati, makasih ya.
Bu Ati udah izinin Aura tinggal di panti ini.
Aura juga baru nemuin keluarga di panti.
Makasih Bu Ati udah sayang dan baik sama Aura.
Aura, ibu juga sayang banget sama Aura.
Aura jaga diri di sana ya.
Yang terpenting Aura harus bahagia bersama keluarga barunya.
Pasti aku bahagia kok, Bu.
Teman, makasih ya kalian udah mau jadi sahabat.
Aku pamit ya.
Iya, Pak. Saya titip Aura ya. Pasti, Bu. Baik. Ya udah anak-anak, Om pamit dulu ya sama
Aura ya. Oke, sampai ketemu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih.